Ya, menanggapi kesaksian Richard Eliezer, terdakwa Ferdy Sambo mengaku siap bertanggung jawab atas pembunuhan Brigadir Yosua.
Namun Sambo meminta agar istrinya, Putri Candrawathi, kuat dan Ricky terbebas dari perkara ini.
Kalaulah saksi menyampaikan bahwa saya minta menghajar kemudian saksi melakukan atau menerjemahkan itu perintah penembakan dari saya.
Saya akan bertanggung jawab, tapi kita berdua yang bertanggung jawab.
Kuat Ricky, istri saya jangan kau libatkan.
Saya akan bertanggung jawab terhadap lakukan.
Tapi tidak saya akan bertanggung jawab terhadap apa yang tidak saya lakukan.
Yang mulia, saya di bawah bintang 2 ke Mabes Polri, keterangan kebohongan dia tanggal 5.
Tapi kemudian saya merubah dan mengakui semuanya itu di tanggal 8 dengan berita.
Acara yang ada.